Sosial, di media, terkait tafsirannya terhadap surat Al-Maidah ayat 51 pada kunjungan kerjanya ke Kepulauan Seribu beberapa waktu lalu. Gubernur DKI Jakarta, Basuki Tjahaja.
Gedung Bareskrim Mabes Polri di Jalan Ridwan Rais, Jakarta Pusat sekitar pukul 10 pagi. Ia mengaku hanya ingin mengklarifikasi ucapannya.
Kepada pihak kepolisian.
Hingga Senin siang pemeriksaan masih berlangsung. Ya, nanti saya pikir saya datang supaya bisa memberikan klarifikasi kepada polisi atas yang kasus Pulau Seribu, yang soal.